2 minggu terakhir ini PMI Surabaya menyatakan bahwa hampir semua stok golongan darah menipis.
Bahkan stok untuk golongan darah O dan B kosong. Sebenarnya untuk permintaan kantong darah di PMI.
Surabaya masih stabil antara 200 hingga 250 kantong darah dalam sehari. Namun target tersebut
Menjadi sulit tercapai lantaran di periode Natal dan Tahun Baru ini, jumlah pendonor menurun.
Drastis. Dari yang biasanya 200 hingga 300-an orang menjadi 100 orang saja dalam sehari.
Stok saat ini kita memang betul-betul kekurangan stok kami dan kondisinya boleh.
Dikatakan kritis lah saat ini. Dilihat dari jumlah pendonor yang semakin menurun. Sejak
Waktu masih masa pandemi kita sudah kekurangan ya, istilahnya stok darah pun sudah mulai.
Menurun itu, apalagi sekarang sudah mulai ada libur Natal dan Tahun Baru.
Jadi banyak instansi-instansi yang biasanya bekerja sama untuk kegiatan mobil unit itu pun.
Sudah sangat jarang sekali. Stok untuk permintaan kebutuhan darah dalam suatu waktu memang tidak.
Dapat diprediksi. Namun saat ini dipastikan di PMI Surabaya hampir semua stok darah golongan apa pun.
Menipis. Kondisi ini pun membuat beberapa orang tergerak untuk tetap mendonorkan darahnya sekalipun.
Dalam periode Nataru.
Pingin nyumbangin aja, siapa tahu membutuhkan, soalnya ngelihat stoknya juga menipis.
Total hingga tanggal 27 Desember 2021 di PMI Kota Surabaya tersedia 1.848 kantong darah dari
Berbagai produk dan semua jenis golongan darah. Sementara itu, untuk stok plasma konvalesen saat
Ini di PMI Kota Surabaya masih aman, yaitu tersedia 1.200 kantong. Kia Clarissa,
Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.